Warna-warni budaya Nusantara membentang luas sepanjang cakrawala.
Saatnya menilik cantik keelokan tradisi yang ada di tanah perbatasan Atambua.
Begitu mengesankan mempelajari keunikan budaya dua etnis saudara, Tetun dan Kemak. Sesungguhnya sejak adanya peradaban manusia di tanah.
Bersaudara. Ketika sudah ada peradaban manusia, mereka-mereka ini dibagi ke wilayah-wilayah masing-masing.
Kemudian pergi dan menetap di sana dan menyebar luaskan etnisnya masing-masing.
Kabupaten Belu terletak di sudut timur Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Beribu kota di Atambua, Kabupaten.
Ini tersohor sebagai kota perbatasan.
Ya, batas negara Republik Indonesia dengan negara tetangga Timor Leste.
Terletak di Desa Motaain atau sekitar 21 km dari pusat kota Atambua.
Di Tanah Belu hiduplah empat etnis besar, yaitu Tetun, Bunak, Kemak, dan Dawan.
Keempat etnis ini terbagi berdasarkan bahasanya.
Etnis dengan jumlah penganut terbesar yakni.
Kali ini kita akan mengenal lebih dekat pesona tradisi etnis Tetun dan etnis Kemak.
Jika Tetun merupakan etnis mayoritas wilayah di Tanah Belu, Kemak mendiami wilayah Kecamatan Tasifeto Timur dari bagian Desa Sadi dan sebagian di wilayah Kakuluk Masak.

Pita kebnogo mainai ami nitu no tau.
Desa Sari, Suku Limia Kraik.
Menjelajahi kisah dan tradisi etnis Tetun.
Saya pun berkunjung ke kampung adat Umametan Didak di Dusun Berkase.
Dalam budaya etis ini, setiap tamu yang datang akan disambut dengan pemberian selendang tenun.
Sekaligus dihibur dengan tarian likurai penyambutan.
Wah, ternyata tarian ini begitu menakjubkan.
Irama musik dan gerakannya saling berkesinambungan nan elok.
Setelah disambut dengan tarian,
Masih ada pemberian sirih pinang sebagai tanda ikatan persaudaraan.
Tanaman sirih, pinang, dan kapur yang dimakan oleh tamu.
Menjadi penanda bahwa kehadiran mereka.
Sudah diterima sebagai bagian dari etnis Tetun.
Baik etnis Tetun maupun Kemak memiliki keramahannya masing-masing.
Kedua etnis ini memang identik satu dengan lainnya.
Baik dari kehidupan sosial hingga tradisi yang dimiliki.
Ketika mereka datang di sini, setelah tiba di sini,
Wilayah yang mereka dapat dari Raja Umaklaran.
Dari Loro Bauho.
Belum begitu luas.
Dalam perjalanan akhirnya terjadi kawin mawin.
Antara etnis Kemak yang baru datang dari Timor Leste.
Beliau ada perkawinan dengan etnis Tetun yang ada di Umaklaran.
Ikatan persaudaraan yang ada antara dua etnis inilah.
Yang menjadi alasan atas kemiripan budaya keduanya.
Kali ini saya berkesempatan untuk menjejak rumah adat.
Suku Tetun, yakni Rumah Adat Umametan Lidak yang ada di

untuk menjejak rumah adat suku tetun
Lidak, manu aman tuku neno. Artinya.
Dia ini Uma Metan Lidak.
Ini ada punya simbol.
Yang lain itu.
umang metan lidak manu aman tukuneno
Itu jantan, jadi ayam jantan.
Kemudian tuku neno.
Itu asal bahasanya itu.
Artinya tempat raja duduk.
Dari leluhur itu buatkan untuk kita.
Itu hanya dari bahan.
Dari kayu semua tidak.
Kemudian rumah ini satu atap.
Satu atap ini dia.
Melambangkan di lidak ini.
Tapi dalam kehidupan sehari-hari.
Keakraban dalam pergaulannya.
Itu biasa. Kemudian.
Satu atap ini.
Melambangkan Bhinneka Tunggal.
Sila yang ketiga, Persatuan Indonesia. Itu harus melakukan.
Pak Niko, kemudian saya juga
Penasaran nih, untuk bisa masuk ke rumah.
Adat di sini, tadi saya harus.
Menunduk begitu untuk bisa.
Naik ke dalam rumah.
Istilahnya kalau rata-rata di sini.
Sebelum kita masuk ke sini.
Kita harus tunduk Iya, betul.
Artinya kita menghormati nenek.
Laki-laki maupun nenek perempuan.
Atau leluhur yang ada.
Di dalam sini walaupun dia tidak ada.
Tapi kita menghargai, menghormati dia.
Tubuhnya, raganya sudah tidak ada.
Tapi arwahnya masih ada di dalam sini.
Saya begitu terkesan.
Dengan kisah yang tersimpan di dalam rumah ini.
Seluruh anggota suku yang ada pun.
Amat menghargai setiap aturan-aturan yang dibuat.
Ya, rumah adat ini menjadi satu dari sekian banyak peninggalan yang terus terjaga.
Sama seperti etnis Tetun,
Etnis Kemak juga punya rumah adatnya sendiri.

Saya beruntung bisa melihat secara langsung keunikannya.
Rumah adat ini.
rumah adat ini
Adalah suku besarnya.
Suku besar Dato Telu.
Kemudian rumah adat ini adalah.
Rumah adat Bere Ubu.
Berhubung yang tadi saya jelaskan bahwa.
Di dalamnya itu.
Ada 70 kakak.
Dan kemudian ada.
dia punya atap itu
kita istilah disini
Sembilan jiwa. Dia punya atap itu kita istilah di sini.
Bekerja bergotong royong sesuai dengan tradisi adat yang berlaku di sini.
Kemudian sampai pengeresmian.
Sampai dia.

Segala sesuatu yang kita menganggap itu.
Bahwa itu pemali, istilah orang di sini bilang lulik atau pemali itu.
Saat pengeresmian itu.
Kita mulai perlahan-lahan untuk kita masukkan.
Kalau sudah kita musim tanam.
Dan kita panen, saat itu kita panen.
Kita akan melaksanakan.
Satu kegiatan yang disebut Gelsele.
Gelseri itu buktinya kita gantung-gantung.
Jagung seperti ini.
itu bukti daripada anak anak perempuan kita
Itu bukti daripada anak-anak perempuan kita yang sudah.
Keluar dan saat peresmian rumah ini.
Mereka dibeban untuk.
Mereka per orang itu wajib membawa.
Kambing seperti ini.
Dan sebagian besarnya kita gantung.
Dari suku lain masuk.
Dari dia pun suku tersebut.
Itu dia menitipkan seekor babi.
Babi tersebut datang kita bunuh.
Dan dia pun rahangnya kita gantung di sebagian ini.
Dari ini rahang yang ini.
Jumlah perempuan yang
Masuk ke suku ini yang kita.
Meski nampak berbeda.
Satu kesamaan yang dimiliki.
Kedua etnis ini ialah keramah tamahan.
Mereka selalu melempar senyum.
Kerendahan hati mereka.
Semakin membuat saya kagum.
Setiap tradisi diyakini merupakan peninggalan nenek moyang mereka yang memiliki nilai-nilai luhur.
Salah satunya adalah kesenian tari.
Likurai dan Tebebot menjadi tarian khas etnis Tetun.
Dua jenis tari ini melekat erat dengan kisah leluhur dan sejarah etnis Tetun.
Dalam beragam acara, Likurai dan Tebet Bot selalu tak pernah luput ditarikan.
Tebebot sendiri identik dengan tari bersama yang formasinya membentuk lingkaran.
Dengan laki-laki di lingkaran dalam, sementara perempuan berada di lingkaran luar.
Semua induk dari TB.
Aslinya dari Lidak.
Di daerah kami.
Pada acara-acara peristiwa menerima pejabat-pejabat.
Ada acara rumah adat. Rumah adat.
Ini penyambutan kegembiraan.
Laki-laki, perempuan campur.
Laki-laki di dalam, perempuan di pinggir.
Itu maksudnya supaya.
Tak hanya TB, likurai juga menjadi tarian wajib yang ditampilkan dalam beragam acara seperti menjemput tamu,
Hingga merayakan kemenangan perang.
Tarian ini identik dengan alat musik pengiringnya, yaitu gendang.
Yang dalam bahasa setempat disebut dengan tihar.
Tihar sendiri terbuat dari kulit binatang seperti kucing atau kambing.
Likurai juga menari orang Belu, tapi beda.
Bedanya kalau orang utara cepat, keras, semangat.
Kalau orang Melaka halus, gendangnya beda.
Kalau utara kecil macam tadi.
Kalau Kabupaten Melaka yang sudah pisah dari Belu.
Mereka besar.
Mereka lunglainya halus.
Kalau kami sedikit kasar karena bukit ya, keras.
Tak hanya rumah adat, Tetun juga memiliki pakaian khas yang biasa digunakan lengkap pada upacara atau ritual adat tertentu.
Bagi saya yang baru berkunjung ke tanah Timor ini, pakaian adat yang mereka kenakan sungguh indah.
Baik yang dipakai laki-laki maupun perempuan.
Nah, kalau saya pengen tahu nih.
Ada motif atau warna khusus yang benar-benar ini khas banget, hanya Tetun yang punya, ada nggak sih?
Yang menggambarkan itu? Oh iya.
Yang paling khas itu ya ini, motif dikur.

Ini tadi ya. Ini memang hanya.
Tetun yang punya ya? Iya. Hanya Tetun yang punya, tidak di.
Hanya di Tetun, tapi khususnya di Lidak.
Di Lidak.
Kalau kemek dia punya beda, semua punya tais.
Tenun sama, tapi dia motifnya beda.
Kalau di lidak dia punya motif aslinya yang ini.
Tradisi lain yang masih kuat dilestarikan di etnis ini adalah tradisi Aitahan.
Atau pengobatan menggunakan tanaman herbal yang ada di hutan.
Kami di suku Tetun Lidak ini, di Berkase, khususnya Berkase ini.
Kami pakai obat-obat yang seperti ini yang namanya aitahan.
Ini diambilnya dari?
Dari hutan langsung begitu ya.
Nah, Mama, ini sekarang saya kebetulan sedang tidak enak tenggorokan.
Ada tidak sih obat yang bisa untuk menyembuhkan?
Ini seperti yang ini.
Ini tanaman mahkota, bunga mahkota.
Cara minumnya?
Cara meminumnya, kita petik buahnya yang seperti buah asli yang seperti ini.
Kita potong, diiris, langsung jemur, jemur habis kering seperti ini.
Kita rebus yang seperti di periuk ini.
Ah, begitu ya.
Kita sudah rebus, langsung kita timbang, timbang.
Tidak usah lagi.
Masukkan di sini.
Baru ini langsung diminum bisa?
Ya, tapi ini kan masih hangat sekali.
Kalau sudah dingin langsung kita minum untuk menghilangkan tenggorokan yang sakit.
Rasa badan tidak enak, atau kaki semut-semutan.
Inilah yang kami pakai selama ini.
Bagus, ini tidak kena sakit. Makna tari Talai itu menceritakan sebuah pertandingan yang memperebutkan seorang laki-laki.
Antara dua orang wanita. Total menarinya itu yang intinya itu dua orang, tapi yang menari.
Itu istilahnya mengantar itu ya, yang mengantar itu bisa.
Dari pihak laki-laki dengan pihak perempuan. Biasa dipertunjukkan pada saat seperti ini, ha'aluha. Tari Talai menjadi salah satu
Tradisi kebanggaan etnis Kemak, tarian yang sangat hikmat ini hanya dipertontonkan ketika upacara ritual Ha'a Luha digelar.
Dalam tradisi etnis Kemak, beberapa tarian juga identik dengan tari yang ada di etnis Tetun.
Seperti tarian likurai, di Kemak disebut dengan Paradudu Bau.
Sementara tari Tei Bebot disebut dengan Tei. Selain seni tari, Kemak juga terkenal dengan kain tenunnya. Keunggulannya adalah sumber pewarna kain yang masih alami, seperti kain tenun yang dihasilkan oleh kelompok Tenun Melati yang digawangi oleh Mama Regina di Desa Sadi, Dusun Poba. Kain-kain ini Jawa dong bikin. Nah, dia proses dari. Setiap anak gadis di sini diwajibkan bisa menenun.
Karena kemampuan menenun menjadi tolok ukur kesiapan menikah dalam adat etnis Kemak. Kalau di Poba ini katanya memang terkenal tenunnya itu menggunakan pewarna alami, betul?
Ada warna apa saja dan itu bahannya dari apa sih, Mas?
Ya, warna semua itu warna merah, kuning, hijau, biru.
Itu semua didapat hitam.
Itu semuanya mengambil dari sekitar.
Sekitar Poba sini saja.
Kalau untuk waktunya sendiri, Ma, untuk membuat satu kain tenun itu membutuhkan berapa lama sih, Ma?
Satu minggu itu untuk apa?
Itu untuk tenunnya saja.
Kalau untuk proses ini, dia lamanya harus 2 minggu baru habis.
Harus 2 minggu itu dari awal.
Dari awal ini proses mau ikat, ikat pemotif, baru dicelup ke lumpur, habis itu baru kerja untuk lolo, lolo habis baru tenun.
Begitu ya.
Untuk proses dari awal sampai akhir itu bisa dikerjakan satu orang atau harus bergiliran atau bagaimana?
Tapi baiknya bagaimana?
Baiknya harus kelompok.
Karena prosesnya harus banyak orang baru bisa jalan kerjaan itu.
Kain-kain ini biasa digunakan dalam acara-acara adat.
Proses panjang di balik keindahan setiap lembarnya.
Membuat harga kain ini relatif tinggi, dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Namun sangat sebanding dengan hasil akhirnya yang begitu cantik.
Berkunjung ke Desa Sadi, di mana etnis Kemak hidup dengan rukun, tentram, dan bahagia.
Di sini pula lah ragam tradisi masih tumbuh subur.
Tradisi Ha'aluha salah satunya.
Tradisi Ha'aluha dalam etnis Kemak berarti meminta berkat kepada arwah leluhur.
Ritual dalam tradisi ini diawali dengan penyembelihan kurban berupa babi dan ayam.
Langkah awalnya hewan itu dikurbankan di depan pintu rumah adat.
Yang istilah di sini bilang.
Jadi pada saat proses itu hewan tidak langsung disembelih.
Masih ada proses pertama, yaitu bikin sirih pinang.
Dan sirih pinang yang ditaruh itu jumlahnya dihitung berdasarkan jumlah anggota suku.
Laki-laki yang ada di sini dan anggota suku perempuan yang sudah berkeluarga.
Jadi dari pihak yang laki-laki dia bisa membawa ayam, bisa membawa babi.
Tetapi kalau yang perempuan yang sudah berkeluarga, itu mereka hanya bawa ayam, bawa sopi, atau sirih pinang.
Itu tandanya bagus.
Setiap babi dan ayam yang dibawa ini nantinya akan diambil organ dalamnya.
Seperti usus untuk diramal dan membaca nasib sang empunya hewan.
Gambaran usus merepresentasikan kehidupan selanjutnya si pembawa hewan kurban.
Ritual pun dilanjutkan di tempat persemayaman atau kuburan yang disebut dengan hula hitu.
Di sini ritual yang dilakukan masih sama, yakni penyembelihan hewan dan pembacaan nasib.
Lihat, ini namanya ihil bula. Lihat urat. Dari urat ini menandakan bahwa ini baik.
Ini bersih, terus ini juga tertutup rapat. Jadi ini menandakan bahwa bagus.
Rezekinya bagus, ini tidak kena sakit ini.
Puluhan hewan yang sudah disembelih selanjutnya dimasak bersama-sama oleh warga.
Daging yang sudah matang akan dimakan bersama dengan anggota suku lain.
Nah, sekarang menjadi waktu yang saya tunggu-tunggu.
Bisa duduk bersama dengan warga suku Kemak serta menikmati keramahan dan keterbukaan mereka terhadap para pendatang.
Satu persatu piring diputar, daging dan nasi yang sudah disiapkan pun dibagikan.
Wah, tidak sabar rasanya.
Salah satu bagian rangkaian dari tradisi Ha'aluha ini adalah makan bersama dengan makanan yang sudah dihidangkan di sini.
Atau dalam bahasa etnis Kemaknya disebut dengan seka.
Di sini saya merasakan betapa persaudaraan dan juga kekeluargaan etnis ini begitu terasa erat.
Tapi setelah makan ini masih ada satu lagi prosesi sebagai penutup dari rangkaian Halua adalah prosesi kaba atau pemberian berkat.
Proses Ha'auha yang panjang di hari itu ditutup dengan ritual kaba atau pemberian berkat.
Di sini warga akan bergiliran meminta berkat dari ketua suku.
Setelah makan masih ada ritual penutup yang jadi inti, artinya terima berkat.
Atau istilah di sini bilang kaba.
Dan setelah semua sudah makan habis, nanti dari ketua ada di sini macam bapak itu nanti dia bikin sirih pinang.
Diambil sirih pinang makan itu semua anggota.
Suku yang hari ini hadir, kita semua pergi ke sana menghadap satu-satu untuk terima berkat dalam bentuk kaba.
Nanti kabanya bisa di leher, bisa di tangan, atau di kepala.
Laki-laki dan perempuan semua.
Jadi untuk terima berkat itu semua anggota keluarga.
Bahkan kalaupun misalnya ada anggota keluarga yang datang tapi dia punya anaknya sekolah atau merantau di sana.
Itu pun harus disebutkan dan dititipkan lewat orang tuanya.
Ketua suku akan mengoleskan sirih pinang ke bawah leher dan atas kepala.
Nilai luhur yang diyakini ialah setiap hal yang ada di kepala harus berasal dari hati.